Oke, jadi kan biasanya pizza itu terbuat dari adonannya itu tepung ya kan.
Nah, hari ini kita pakai karbo lain, yaitu kentang.
Saya udah pasti yang jelas ya, udah punya kentang.
Ini kentangnya itu udah saya potong tipis-tipis, slice gitu ya, supaya betul-betul tipis.
Karena ini adalah kunci dari keberhasilan masakan kita hari ini.
Lalu jangan lupa direndam.
Bukan cuma supaya kentangnya biar gak hitam sih.
Tapi ternyata merendam kentang dengan air selama beberapa menit ataupun beberapa jam itu bisa menghilangkan pati di kentangnya.
Dan membuat kentang ini akan jauh lebih sehat.
Yang pertama, untuk menyatukannya ini ada tepung kentang.
Nah, terus kita pakai di sini ada pepper atau lada gitu ya.
Terus ini ada garam, ada cabai bubuk.
Nah, di sini juga ada keju parmesan.
Bubuk, ada parsley juga.
Toppingnya ada parutan keju mozzarella dan ini nih smoked beef yang sudah saya masak sebelumnya.
Caranya gimana, Daniar?
Nah, jadi ini dia kentangnya kita pindahkan ke sini untuk campur.
Kita pakai dulu.
Sedikit lada tuh tadi.
Terus pakai garam.
Saya lagi mengeja ya.
Terus pakai sedikit cabai, mau rasa-rasa pedes gitu nggak apa-apa.
Nah, rasa asinnya juga bisa didapatkan dari keju parmesan.
Kita aduk-aduk dulu pemirsa.
Biar rata ya.
Kebayang sih.
Harusnya rasanya nanti akan gurih, asin, sedikit pedas.
Nah, setelah itu kita baru masukkan tepungnya.
Sini mungkin saya kasih beberapa sendok dulu aja.
Mungkin kasih 3 sendok dulu.
Nah, kita aduk lagi, kita ratakan lagi.
Setelah itu baru kita panaskan.
Supaya nggak cepat gosong, kita pakai api dengan medium level aja.
Oke, kita tunggu sampai dia cukup panas.
Baru setelah itu kita masukkan dan susun kentang ini di atas teflonnya.
Oke, saya rasa sudah cukup.
Kita masukkan dan susun.
Wow, tuh udah cukup matang.
Sini saya pakai smoke beef.
Yang tadi saya bilang udah dipanaskan beberapa menit.
Terus setelah itu kita tambahkan mozzarella.
Supaya nanti ya pas matang itu ada sensasi meleleh.
Setelah itu kita tutup dengan bagian yang tadi sudah dimasak lebih dulu.
Ini dia pemirsa.
Tugas kita selanjutnya adalah membuat mozzarellanya ini meleleh.
Nah, selanjutnya udah deh, kita tinggal tunggu sampai mozzarellanya meleleh.
Nah, sambil menunggu itu, lebih baik Anda saksikan dulu nih.
Catat langsung ya apa-apa aja bahan yang dibutuhkan untuk membuat pizza kentang mini ini.
Paling enak dimakan pada saat panas, begitu.
Begitu keju mozzarellanya meleleh,
Dan kalau misalnya kentangnya lebih crispy lagi nih, akan jauh lebih nikmat.